Senang sekali karena masih dalam suasana Idul Fitri, kita bisa menyambung silaturahim halal.
Bihalal dan tentunya mendiskusikan tentang berbagai hal, berbagai isu di negeri ini.
Teman-teman wartawan yang saya muliakan, saya ingin menyampaikan bahwa tadi di
Perpustakaan Cikeas kami berdiskusi dan tentunya ini menunjukkan sebuah.
Inisiatif yang baik antara dua partai yang memiliki kedaulatan dan independensi.
Golkar dan Demokrat dari waktu ke waktu bukan hanya berdiskusi tapi juga bekerja sama dan tidak.
Bisa kita melupakan kebersamaan 10 tahun dalam pemerintahan Presiden SBY ketika itu 2004 hingga 2000.
Saya juga ingin mengucapkan terima kasih atas inisiatif Bapak Ketua Umum Golkar, Bapak Airlangga.
Yang sebelumnya sudah menyampaikan ingin berkunjung, ingin bersilaturahim, tapi mohon maaf.
Karena kesibukan Bapak SBY dan juga baru saja kembali dari luar kota, maka baru bisa dilakukan.
Malam hari ini. Saya juga ingin menyampaikan kepada teman-teman.

Beliau adalah orang tua dan juga tokoh di negeri ini, tetapi juga masih.
Memiliki status sebagai Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Dan Pak Erlangga ini adalah Ketua Umum Partai Golkar.
Oleh karena itu tentu dengan semangat yang baik Pak SBY akhirnya meminta saya untuk mendampingi beliau.
Beserta dengan sejumlah pejabat di Dewan Pimpinan Pusat Demokrat.
Oleh karena itu saya ingin menyampaikan bahwa tadi diskusinya berjalan dengan baik.
Walaupun tentu Pak SBY yang sudah mandi toratu setelah 3 tahun terakhir ini.
Untuk day to day politics-nya sudah saya jalankan beserta generasi yang lebih muda lagi di Demokrat.
Karena beliau tentunya saat ini sangat menikmati aktivitasnya sebagai pelukis.
Jadi tadi Pak Airlangga, Pak Ludwig, dan Pak Dito dan teman-teman lain bisa melihat juga lukisan-lukisan Pak SBY.
Yang juga bisa dinikmati nanti di museum yang sedang dibangun di Pacitan.
Tapi juga aktif sebagai pembina klub bola Lavani. Alhamdulillah menjadi juara kembali Proliga.
2 tahun berturut-turut, back to back, 2022 dan 2023 tahun ini.
Sehingga tadi beliau lebih pada.
Gagasan-gagasan besar karena bagaimanapun beliau terus terpanggil.
Dan ingin terus menghadirkan pemikiran-pemikiran termasuk solusi-solusi yang baik untuk negeri kita.
Tadi cukup banyak hal yang kita bicarakan, Pak Airlangga nanti bisa menambahkan tentunya.
Berbagai isu dari bagaimana kita ingin menghadirkan perubahan yang lebih baik untuk negeri kita.
Dari berbagai aspek tentunya ekonomi, kesejahteraan, keadilan.
Hukum, dan juga demokrasi.
Nah, di sinilah tadi kami cukup panjang berbicara bagaimana demokrasi di Indonesia akhir-akhir ini mengalami kemunduran.
Dan juga menghadapi tantangan-tantangan yang serius.
Sistem politik yang kemudian dicoba diutak-atik untuk mengubah sesuatu yang sebetulnya tidak perlu diubah.
Contoh bagaimana sistem pemilu yang sampai saat ini juga masih menyisakan tanda tanya besar.
Saya ingat sekali Pak Erlangga ketika itu berinisiatif bersama dengan para pimpinan partai politik lainnya.
Kita berkumpul di Dharma Wangsa ketika itu dan sampai dengan hari ini isu itu belum jelas seperti apa endingnya.
Sistem proporsional terbuka atau tertutup.
Kita tidak ingin demokrasi kita mundur jauh ke belakang karena perubahan sistem yang sangat fundamental.
Ketika tahapan-tahapan pemilu sudah dijalankan.
Ini sebetulnya keluar dari akal sehat kita.
Dan marilah kita masih terus berusaha untuk mengawal agar jangan sampai terjadi perubahan yang tidak kita harapkan bersama.
Ketika hak rakyat dirampas dari sistem demokrasi kita.

ini juga seru

Akan juga hal-hal lain, real politics. Ini juga seru.

Kita berdiskusi tidak mungkin semuanya kita sampaikan di sini.

Tentu kita menyikapi konstelasi politik terkini.
Satu minggu, 2 minggu terakhir ini luar biasa kita ikuti di media massa.
Masih suasana Lebaran tapi begitu dinamis.
Dan rasanya patut bagi dua partai ini, Golkar dan Demokrat, untuk duduk bersama.
Dan juga membicarakan berbagai kemungkinan yang bisa kita.

Tentu semangatnya adalah bagaimana Indonesia ini makin maju dan makin sejahtera.
Demokrasinya juga makin berkeadaban.
Dan kita berharap tidak ada hak warga negara yang dikebiri.
Baik itu hak untuk memilih maupun hak untuk dipilih dalam kontestasi pemilihan presiden.
Maupun pemilihan anggota legislatif 2024 mendatang.
Jadi tadi kita berbicara tentang itu semua.
Termasuk bagaimana kita berharap.
Bukan berupaya untuk hanya bagi-bagi kekuasaan.
Demokrat juga selalu menyampaikan hal itu bahwa pada hakikatnya kita tidak hanya ingin mengikuti sekedar.
Saya ulangi, tidak hanya sekedar ingin mengikuti pemilu setiap 5 tahunan.
Tetapi ada panggilan moral untuk melakukan perubahan dan perbaikan terhadap aspek-aspek kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan negara tadi.
Dengan demikian tentunya saya dengan sukacita seperti Pak Erlangga juga dalam berbagai kesempatan saya ikuti juga membuka diri untuk bergabungnya antar kekuatan politik.
Bergabungnya partai-partai politik, kami juga yang saat ini terus membangun kebersamaan dengan koalisi perubahan juga tentu membuka diri.
Karena ini negara besar, tidak mungkin satu dua elemen saja yang berbuat dan berperan.
Kita, Golkar dan Demokrat ingin berperan lebih besar lagi, lebih baik lagi untuk negeri kita.
Saya pikir itu yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi terima kasih kepada Bapak Airlangga dan teman-teman dari Partai Golkar atas kehadirannya di sini.
Selebihnya saya memberikan kesempatan kepada Bapak Ketua Umum Partai Golkar untuk menyampaikan.
Ya, tadi kita

Statement yang diberikan oleh Ketua Umum dari Partai Demokrat.
Agus Harimurti Yudhoyono yang tadi mengatakan bahwa pertemuan antara kedua partai ini.
merupakan inisiatif yang harus diperlukan bagi keamanan
Yang baik antara kedua partai.
Dan memang tidak bisa melupakan.
Hubungan yang baik, kerjasama.
Selama 10 tahun selama.
Kepemimpinan dari SBY.
Antara Partai Demokrat.
Dan juga Partai Golkar.
Lebaran dengan semangat yang baik.
Juga mengatakan bahwa diskusinya.
Berjalan dengan lancar.
Membahas tentang perubahan yang
Lebih baik bagi.
Yang tempat duduknya.
Satu berbeda pada pemerintahan.
Ini Partai Golkar.
Tentu berada di pemerintahan.
Dalam kontestasi pemilu.
Partai Golkar dari.
Membentuk koalisi Indonesia.
Partai Demokrat dengan.
Bahwa Partai Golkar.
Silaturahmi dan dialog.
Dan kita memasuki
Tidak dengan tegang, tapi.
Pesta politik dengan.
Nah, tentu kebahagiaan.
Dalam pesta politik hanya bisa terjadi.
Kalau komunikasi antar partai politik.
Berasal dari koalisi yang sama.
Atau berbeda tetap.
Itulah yang ingin kita.
Bangun karena Indonesia.
Ini adalah negara besar.
Dan tidak mungkin satu.
Partai politik bisa.
Semua persoalan di negeri ini.
Kita harus bersama-sama. Partai Golkar.
Sama dengan Partai Demokrat.
Tadi disampaikan Partai Golkar.
Dan Demokrat pernah bersama.
Di tahun 2004 sampai 2014.
Dan tentu kebersamaan itu.
Sejarah yang sama-sama.
Kita pahami bersama.
Dan punya pengertian. Dan.
Ke depan Partai Golkar.
Dan Partai Demokrat sepakat.
Bahwa pemilu itu.
Indonesia Raya.
Kita bukan seperti
Demokrasi yang kebarat-baratan.
Itu demokrasi yang the winner take it all.
Yang menang, mari kita bersama-sama.
Sama seperti tadi.
Begitu sudah ada yang juara.
Pembentukan tim nasional kan bukan.
Dari juara itu sendiri. Harus.
Dibentuk sebuah tim.
Nah, kebetulan saya juga cabor.
Olahraga wushu, jadi kita tahu.
Apa yang penting untuk.
Menjadikan sebuah tim yang
Kuat, apalagi kita memasuki.
Tahu bagaimana supaya Indonesia.
Raya dinyanyikan di dalam.
Menyanyikan Indonesia Raya.
Hanya satu presiden berkunjung ke negara.
Lain atau atlet mendapatkan.
Emas di dalam multi event.
Nah, kita ingin politik.
Nuansanya seperti itu.
Sehingga kita betul-betul.
Politik yang membelah.
Menjadi dua. Karena yang paling
Kita khawatirkan kalau.
Bangsa ini terbelah.
Dengan politik identitas.
Kalau di ekonomi.
Ada istilah namanya scare.
Ada luka yang dalam.
Demikian juga politik.
Ada scare, luka yang
Dalam, scar yang luka yang dalam.
Dan tidak dalam waktu dekat.
Nah, ini yang kita ingin tinggalkan.
Mari kita bersama-sama.
Posisi tidak harus bareng, tidak.
Sulit adalah dalam posisi berbeda.
Kita bertujuan yang sama.
Untuk kemajuan dan.
Pertaruhan kita adalah 10 tahun.
Indonesia masuk dalam bonus demografi.
yang akan berakhir di tahun dua ribu tiga puluh delapan
Itu penting, tetapi.
Pasca pemilu tidak bisa.
Terjadi kalau tidak dirintis.
Perbedaan kita hanya pada
Tanggal 14 Februari.
Pada saat masyarakat memilih.
Sesudah itu kita.
Dan untuk itu.
Banyak hal yang harus kita.
Kerjakan bersama, kita masih ada PR.
Mengenai undang-undang di DPR.
Kita masih punya PR.
Terkait pemilihan terbuka tertutup.
Yang sedang berproses di Mahkamah.
Konstitusi dan kami.
Yang sudah ada, seperti juga.
Di olahraga tentu.
Sebaiknya semua sesuai dengan.
Apa yang sudah.
Diatur sebelumnya kalau ada.
Perubahan tentu pada periode berikutnya.
Kita bisa bersama-sama.
Duduk kembali. Jadi itu.
Beberapa hal yang tadi kita bahas.
Pemilu bisa berjalan dengan.
Baik, demokratis, dan lancar.
Berharap KPU dan Bawaslu.
Bisa menjadi wasit yang adil.
Bagi kita semua.
Demikian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, teman-teman, jika ada
Ingin bertanya silakan.
Untuk tiga pertanyaan maksimal.
Kecuali udah jelas.
Silakan ada. Satu, lalu.
Okay, order.
Dua. Oke, tiga.
Saya Rizky dari detik.com.
Ini terkait dengan selesainya pertemuan.
Partai Demokrat dengan Golkar ini.
Yang diucapkan tetap Anies atau mungkin ada.
Perubahan-perubahan sedikit atau ada goyang-goyang.
Sedikit terkait capres yang diusulkan.
Baik Pak, terima kasih.
Perkenalkan, saya Kenny dari
Jpnn.com. Saya punya dua pertanyaan.
Tadi di dalam juga membahas.
Kemungkinan koalisi Demokrat dan Golkar.
Berduanya sudah cukup untuk.
Dan yang kedua untuk Mas Ahaye.
Terkait isu dengan.
PK Moeldoko itu perkembangannya.
Seperti apa? Apakah akan mengganggu?
Demokrat ke depannya. Terima kasih.
Selamat malam, Pak.
Perkenalkan saya Fajar dari Tempo.
Pertanyaan pertama saya tadi.
Pak Airlangga sempat menyinggung.
Kalau Demokrat dan Golkar sepakat.
Kalau di Indonesia itu tidak winner.
Ingin mendapat penjelasan lebih lanjut terkait.
Hal ini itu nanti seperti apa ya Pak? Apakah
Sistem pemilu kita kan proporsional.
Bukan distrik gitu Pak ya. Dan apakah nanti
Golkar kan gak punya sejarahnya.
Posisi, Pak ya. Nah, apakah nanti ketika
Koalisi perubahan itu menang pemilu.
Golkar akan membuka diri.
Untuk bergabung dengan Demokrat? Itu pertama, Pak.
Setelah pertemuan ini.
Setelah kemarin P3 mengusung.
Pak Ganjar dan kemungkinan PAN.
Dikabarkan juga akan mengusung Pak Ganjar.
Kemungkinan Golkar akan.
Berdiri sendiri, Golkar akan.
Lebih senangnya ke.
Koalisi Perubahan atau ke.
Ke koalisi Gerindra dan PKB, Pak?
Terima kasih banyak. Silakan Jago.
Terima kasih atas.
Yang disampaikan oleh teman-teman wartawan.
Tadi kalau boleh saya mengutip.
Pembicaraan di dalam Pak Erlangga.
Memulai dengan kata-kata.
Seperti juga sebetulnya dalam kehidupan.
Semangat yang kami jalin tadi.
Adalah sama-sama tentu.
Posisi dan sikap politik.
Per hari ini.
Bersama dengan partai-partai politik.
Di Koalisi Indonesia Bersatu.
KIB kemarin juga baru bertemu.
Saat ini juga.
Membangun komunikasi yang intensif.
Di koalisi perubahan.
Yaitu dengan Nasdem dan PKS.
Kami juga telah.
Dan jalinan yang.
Bulan terakhir ini.
Untuk sama-sama mencari titik temu.
Dan juga kompromi dalam.
Arti bagaimana membangun.
Kebersamaan ke depan.
Nah, di sinilah tentunya.
Kalau koalisi perubahan itu.
Telah menandatangani piagam.
Per hari ini itu yang berlaku.
Namun demikian saya sekali lagi.
Kepada teman-teman semua.
Kehadiran Pak Erlangga.
Dan Golkar ini tentunya.
Menjadi bagian dalam komunikasi.
Dan kita berharap tentunya.
Ada solusi-solusi bangsa.
Yang bisa kita temukan bersama.
Dan itu semua tentu perlu proses.
Dan perlu komunikasi yang juga intensif.
Nah, di sinilah sebetulnya.
Kita berharap jalinan komunikasi.
Ini juga terus semakin baik.
Kalau ditanya tadi.
Bisa saling bergabung ya tadi.
Semua sangat mungkin.
Kalau tujuannya baik dan bersama-sama.
Kita ingin melakukan perubahan.
Ingin melakukan perbaikan terhadap.
Situasi negeri ini, maka.
Bersatunya elemen-elemen bangsa.
Termasuk kekuatan-kekuatan politik.
Inilah yang sebetulnya.
Terus kita jadikan.
Basis atau pondasi.
Dalam dialog yang kita lakukan.
Ada berbagai isu yang kita sama punya kepentingan yang.
Sama, tidak ada bedanya.
Penyikapan isu juga biasa.
Inilah sebetulnya indahnya demokrasi.
Multi partai. Tapi saya juga
Tidak berharap terjadi pembelahan.
Yang luar biasa, tadi Pak Airlangga betul sekali.
Mengingatkan kepada kita semua.
Jangan sampai pemilu 2024.

Pembelahan atau benturan keras.
Antar anak bangsa sendiri.
Tadi Pak SBY juga mengingatkan betapa
Nestapanya bangsa Indonesia.
Pernah berbenturan antar ideologi.
Bukan hanya tidak sehat.
Tetapi juga berbahaya.
Dan banyak korbannya.
Literally bukan hanya korban.
Politik tetapi juga korban jiwa.
Jangan sampai terjadi lagi dalam.
Sejarah politik bangsa kita.
Atau benturan keras.
No go, tidak boleh. Dan kami akan
Menentang keras apakah radikal.
Kanan, radikal kiri, apa pun.
Yang hanya ingin menghancurkan.
Persatuan di negara kita.
Saya pikir kita sepakat di situ dan.
Semua orang yang secara sadar.
Mencintai negara kita akan menjawab.
Hal yang sama.
Kemudian tadi ada sedikit pertanyaan.
Bagaimana Demokrat yang masih terus diganggu.
Saya sedikit menjawab Pak Airlangga.
Kami memang terus menghadapi.
Sedang dilakukan yaitu.
PK yang dilakukan oleh KSP Muldoko.
Temannya Pak Airlangga di sana. Sama-sama ada.
Dalam pemerintahan begitu yang kita.
Sebetulnya sudah selama ini.
Dan 16 kali kita.
Memenangkan semua gugatan.
Demokrat meyakini masyarakat luas.
Meyakini, para pakar hukum meyakini.
Tidak ada celah sedikit pun.
Yang bisa memenangkan PK KSP Muldoko.
Karena tidak ada novum baru.
Tadi setelah 16 kali kita bisa mengalahkannya.
Di meja hukum.
Sebetulnya kami memiliki keyakinan.
Tetapi sekali lagi ini bukan hanya.
Urusan hukum tapi urusan politik.
Sehingga kami tidak boleh lengah.
Dan harus membawa ini ke ruang terang.
Jangan sampai ada.
Dilakukan di ruang gelap.
Yang kemudian bukan hanya mengagetkan.
Tetapi juga benar-benar.
Menghancurkan demokrasi kita.
Ini bukan hanya pertaruhan Demokrat.
Bagaimana kita bisa menjadi kontestan.
Dalam pemilu, tetapi bagaimana.
Demokrasi bisa dijaga. Saya terima kasih.
Pak Airlangga yang sejak awal memberikan.
Waktu itu saya ingat sekali mengatakan.
Wah, kayak begini-begini nggak boleh terjadi.
Sebetulnya di negara kita.
Dan tapi sudah terjadi dan masih terus terjadi.
Sehingga saya mendoakan semoga Golkar.
Demokrat dan tidak ada.
Partai mana pun di Indonesia ini yang
Kemudian diintervensi, dicoba.
Oleh tangan-tangan kekuasaan.
Yang sampai dengan hari ini juga.
Baik secara politik, secara
Hukum dan juga secara.
Inilah yang harus kita.
Jaga bersama. Saya pikir itu jawaban.
Saya terima kasih sekali lagi. Sekaligus.
Mengingatkan kepada publik ini masih berlangsung.
Dan mudah-mudahan kita bisa menghadapinya.
Juga dengan baik. Terima kasih.
Terima kasih. Jadi saya jawab yang tadi.
Karena sebetulnya negara kita ini.
Beberapa kali dalam crossroad.
Di tahun 6566 kita.
Tadi disampaikan juga oleh Bapak.
Itu pada saat persimpangan.
Kiri maupun kanan.
Yang mengakibatkan konflik.
Perlu dibatasi atau tidak.
Yang akibatnya juga.
Kita tidak ingin.
Di tahun depan.
Kita persimpangan jalannya.
Bukan di ideologi.
Bukan di masalah kekuasaan.
Mampu nggak kita menjadi negara?
Yang lepas dari middle income trap.
Menjadi negara yang
Tidak banyak negara yang lolos.
Middle income trap hanya bisa terjadi.
Kalau negara itu.
Pada saat terjadi bonus demografi.
Nah, Indonesia hanya mempunyai.
Bonus demografi sampai 2030.
Nah, oleh karena itu.
Dilalui hanya oleh.
Kerja kita bersama.
Tidak bisa satu partai kerja.
Atau partai yang nanti menang pemilu.
Kerja sendirian, itu tidak bisa.
Maka kita harus kerja bersama.
Contoh negara yang
Itu baru Singapura.
Di Asia yang.
Lolos di tahun 2000-an adalah.
Nah, kita diperkirakan dari 4.000 ini bisa.
Masuk 12.000 di tahun 2003.
Nah, kalau di tahun 2035 itu.
Ekonomi kita sudah naik 3 kali.
Dari sekarang. Bayangkan Indonesia.
Punya ekonomi itu 3 triliun.
Kita menjadi nomor 7 di dunia.
Apakah ini bisa
Satu partai saja tidak bisa.
Karena untuk itu kita butuh.
Seluruh instrumen dari hukum.
Kepada DPR yang.
Nanti juga duduk.
Oleh karena itu saya menawarkan.
Kita ini dari sekarang.
Supaya nanti kita tidak.
Dalam tanda petik kagetan.
Kita punya PR juga.
Rencana pembangunan jangka menengah dan jangka
panjang sampai dua ribu empat puluh lima
Yang harus kita kerjakan sekarang.
Apakah ini dikerjakan oleh
Satu partai atau dua partai ini tidak bisa.
Dan saya berharap sama dengan.
Partai Demokrat dan.
Partai yang lain, RPJP ini bisa.
Selesai sebelum pemilu.
Sebelum bulan September.
Ini kan kerja fast track.
Tadi kita bilang ada beberapa PR.
Yang harus dikerjakan.
Dalam keterangannya, Airlangga Hartarto.
Tadi menjawab pertanyaan dari wartawan.
Yang dia sebutkan bahwa beberapa kali.
Negara kita menghadapi.
Adanya persimpangan dan juga.
Yang berakibat pada benturan.
Masyarakat diharapkan ke depannya.
Antara pertemuan kedua partai ini.
Benturan-benturan ini tidak terjadi.
Dan tadi juga Airlangga mengatakan.
Bahwa masalah yang akan dihadapi oleh
Negara kita ke depannya adalah.
Mengenai middle income trap yang ini.
Tidak bisa diselesaikan oleh
Satu partai pemenang pada.
Pemilu 2024 mendatang, melainkan.
Seluruh harus bekerja sama.
Untuk agar Indonesia.
Dan kita akan membahas pertemuan.
Dari Ketua Umum Golkar serta
SBY usai jeda berikut.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.